Kita beralih ke informasi lainnya.
Tersangka kasus dugaan merintangi penyidikan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Fredrich Yunadi mengatakan KPK adalah teroris.
Hal ini diungkapkan sebelum sidang dakwaan terhadap Fredrich dimulai.
Tidak hanya menyebut KPK sebagai teroris.
Fredrich yang kerap dikenal dengan mengeluarkan pernyataan bombastis.
Menyebutkan bahwa dakwaan KPK manipulasi.
Ia mengaku keberatan dengan cara penyidik KPK mendatangi kediamannya beramai-ramai.
Fredrich juga sempat menyatakan keberatan di muka persidangan maksud saya mengenai catatan penahanannya yang tertera dalam dakwaan.
Kamis ini Fredrich menjalani sidang perdana kasus dugaan merintangi penyidikan KPK.
Dalam dakwaannya, ia bersama dokter Rumah Sakit Permata Hijau Jakarta.
Diduga memanipulasi data agar Setia Novanto tak diperiksa KPK.
Mantan kuasa hukum Setia Novanto ini pun sempat berencana mengajukan eksepsi.
Tetapi urung karena kuasa hukumnya meminta eksepsi dibacakan.
Pada Kamis pekan depan. Silakan Pak Benny, silakan.
Saya sudah menjelaskan bahwa apa yang dakwaan dicantumkan itu palsu dan direkayasa.
Dan terang-terangan memalsukan.
Yang perlu harus tahu di sini.
Bapak Setya Novanto dipaksa oleh penyidik.
Supaya mencabut 12 surat kuasa saya yang pernah beliau berikan ke saya.
Meskipun dalam hal ini surat laporan polisi.
Yang di mana Agus Rahardjo dan Saut Situmorang.
Yang diduga telah melakukan tindak pidana itu semuanya sedang berjalan.
Tapi mereka dengan berbagai upaya memaksa Pak Setya Novanto untuk mencabut kuasa saya.
Saya bilang itu hak daripada Pak Setya Novanto mau mencabut atau tidak.
Tetapi itu adalah delik umum.
Dicabut tidak dicabut, tindak pidana tersebut wajib tetap diproses.
Dalam hal ini juga banyak masalah yang dakwaan yang menyatakan ini itu semuanya itu palsu.
Karena saya punya bukti, nanti saya akan putarkan slide-nya.
Saya akan membuktikan bagaimana mereka merekayasa.
Yang menelpon ke KPK bahwa Pak SN itu adalah sakit.
Saya yang menelpon media bahwa ini Pak Setya Novanto itu ada mengalami suatu kecelakaan.
Kalau itu suatu
Apakah mungkin saya telepon kalian?
Mantan kuasa hukum Setia Novanto, Fredrich Yunadi, akan menjalani sidang perdana di Pengadilan Tipikor.
Dengan dakwaan menghalang-halangi penyidikan KPK.
Dan produser lapangan CNN Indonesia Maria Sarjana akan melaporkan dari Pengadilan Tipikor.
Maria, sejauh ini bagaimana jalannya sidang perdana kali ini?
Ya, selamat siang Alfian.
Jalannya sidang perdana bagi Fredrich Yunadi dalam kasus dugaan.
Merintangi penyidikan KPK sudah selesai.
Tadi sekitar 1 jam yang lalu, sekitar pukul 11 waktu Indonesia bagian Barat.
Banyak hal yang menarik dalam sidang dengan terdakwa Fredrich Yunadi.
Tadi dalam ruang sidang sudah dibacakan dakwaan dari jaksa penuntut umum yang berasal dari KPK.
Tadi dalam dakwaan disebutkan dengan jelas beberapa hal.
Di antaranya adalah diduga Fredrich Yunadi bersama dengan dokter Rumah Sakit Permata Hijau.
Merekayasa rekam medis atau merekayasa keadaan kesehatan Setya Novanto.
Sehingga Setia Novanto urung diperiksa oleh pemeriksa di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Kemudian apa-apa saja yang dilakukan oleh Fredrich Yunadi.
Tadi sudah dibeberkan di dalam ruang sidang.
Di antaranya adalah Fredrich meminta atau mendatangi Bimanesh Sutarjo di apartemen Bimanesh.
Di apartemen dokter ini, Fredrich Yunadi meminta Bimanesh Sutarjo.
Untuk membuat laporan palsu.
Yang berisi bahwa Setia Novanto ini sakit hipertensi akut.
Sehingga tidak dapat menjalani pemeriksaan KPK.
Dan harus mendapatkan perawatan intensif di Rumah Sakit Permata Hijau Jakarta.
Fredrich juga mendatangi Bimanesh dengan membawa sejumlah dokumen.
Yang didapatkan Fredrich Yunadi dari rekam medis Setia Novanto.
Di Rumah Sakit Premier Jakarta.
Tetapi ketika dilakukan cross check.
Dengan Rumah Sakit Premier Jakarta.
Maka didapatilah fakta.
Bahwa sesungguhnya Rumah Sakit Premier Jakarta tidak pernah memberikan izin.
Kepada siapa pun untuk melakukan kopi dan foto.
Dari dokumen rekam medis Setia Novanto.
Sehingga ada dugaan.
Bahwa Fredrich Yunadi ini mendapatkan foto mengenai rekam medis di Premier Jakarta.
Dengan cara yang ilegal atau tidak semestinya.
Kemudian selain itu, Alfian,
Fredrich Yunadi juga diduga.
Bersama-sama dengan Bimanesh Sutarjo.
Sehingga nantinya Setia Novanto langsung dapat dirawat di Rumah Sakit Permata Hijau.
Di kelas VIP.
Dan memang selain itu.
Dalam dakwaan juga dijabarkan.
Bahwa sesungguhnya tanggal 10 November 2000.
Penyidik KPK telah memanggil Setia Novanto untuk diperiksa.
Fredrich menyarankan kepada Setia Novanto untuk tidak hadir dalam pemeriksaan KPK.
Dengan alasan bahwa memeriksa seorang ketua DPR harus melalui mekanisme yang tepat.
Fredrich beralasan dirinya telah mengajukan judicial review.
Urung dilakukan pemeriksaan.
Kemudian dipanggil lagi tanggal 14.
Dan Fredrich memberikan surat.
Yang berisi bahwa saat itu sedang menunggu keputusan judicial review.
Pengajuan judicial review yang dilakukan oleh Fredrich Yunadi.
Bersama dengan Setia Novanto ini.
Baru diajukan pada hari itu juga.
Yaitu tanggal 14 November 2017.
Menindaklanjuti adanya indikasi bahwa mereka akan melarikan diri.
Dari pemeriksaan atau itikat tidak baik terhadap pemeriksaan KPK.
Pihak penyidik KPK kemudian pada tanggal 15 November 2017.
Mendatangi kediaman Setia Novanto.
Tetapi tidak bertemu dengan Setia Novanto.
Bertemu dengan Fredrich Yunadi yang ketika itu penyidik menanyakan.
Apakah mengetahui keberadaan Setia Novanto?
Fredrich menjawab tidak tahu.
Sedangkan saat itu Setia Novanto berada di gedung DPR RI.
Dan selanjutnya ketika itu Fredrich juga menelpon Dr. Bimanesh Sutarjo atau meminta Dr. Bimanesh Sutarjo untuk selanjutnya membuat pernyataan atau rekomendasi palsu bahwa Setya Novanto harus mendapatkan perawatan intensif karena sakit akibat kecelakaan.
Padahal pada waktu itu Setia Novanto masih berada di gedung DPR RI dan belum mengalami kecelakaan.
Dan ini pula yang menjadi fakta-fakta yang kemudian penyidik KPK mantap membawa Fredrich Yunadi sebagai tersangka dalam kasus dugaan merintangi proses penyidikan KPK terhadap Setya Novanto.
Tidak hanya itu, kemudian ketika sudah sampai di Rumah Sakit Permata Hijau, saat itu seharusnya dalam prosedur rumah sakit, orang yang datang harus melalui instalasi gawat darurat, kemudian diperiksa, kemudian ditentukan apakah ia harus mendapatkan perawatan intensif atau tidak.
Namun kemudian Setia Novanto langsung dimasukkan ke ruang VIP dan ini Bimanesh Sutarjo meminta kepada dokter jaga IGD saat itu, yaitu Michael Chia Cahaya, untuk memberikan rekomendasi.
Tetapi Michael Sihasahaya menolak dan kemudian justru Bimanesh yang menandatangani.
Kemudian ada dua surat rekomendasi, Alfian, yang dibuat oleh Bimanesh Sutarjo saat itu.
Pertama, ketika Bimanesh Sutarjo bertindak atau berlaku seolah-olah menjadi dokter jaga di IGD.
Kemudian setelah masuk ke ruang perawatan, Bimanesh Sutarjo kembali.
Membuat surat rekomendasi sehingga Setia Novanto dapat dirawat di ruang VIP atas nama Poli Periksa.
Sedangkan pada saat itu Bimanesh Sutarjo tidak sedang dalam menjalankan polinya atau tidak sedang bertugas di Rumah Sakit Permata Hijau.
Kemudian ada beberapa kejanggalan yang lain, di antaranya adalah ruang VIP yang sudah dipesan sehari sebelum kecelakaan terjadi.
Dan ini tadi sudah dibacakan, kemudian ketika dimintai tanggapannya.
Fredrich Yunadi dengan menggebu-gebu Alfian menyatakan bahwa ini yang dituduhkan atau yang ada dalam dakwaan itu tidak benar.
Dan dirinya langsung ingin mengajukan eksepsi atau nota keberatan saat itu juga.
Tetapi kemudian ini ada hal yang menarik di sini, Alfian.
Di mana seharusnya antara kuasa hukum dengan terdakwa atau tersangka seharusnya ada korelasi pemikiran.
Tetapi pada saat Fredrich Yunadi menyatakan bahwa dirinya ingin langsung mengajukan eksepsi.
Ternyata pihak kuasa hukum menyatakan hal yang berbeda.
Pihak kuasa hukum menyatakan meminta waktu satu minggu lamanya untuk kemudian membuat eksepsi dan baru dibacakan pada Kamis minggu depan.
Sehingga tadi majelis hakim memberikan waktu bagi Fredrich Yunadi dan juga kuasa hukum untuk berunding terlebih dahulu.
Dan akhirnya diputuskan bahwa eksepsi atau nota keberatan dari Fredrich Yunadi dan juga kuasa hukum akan dibacakan pada Kamis minggu depan.
Kemudian ada hal yang menarik.
Lagi-lagi bombastis atau kata-kata bombastis yang dikeluarkan oleh Fredrich Yunadi.
Tadi sebelum pemeriksaan dimulai, bahkan Fredrich sudah menyatakan bahwa KPK adalah teroris.
Setelah itu Fredrich Yunadi juga menyatakan keberatannya ketika KPK datang ke rumahnya Fredrich Yunadi untuk melakukan penggeledahan saat itu.
Ia keberatan karena tidak satu atau dua orang yang datang, tetapi ada 8 orang yang datang ke rumah Fredrich Yunadi.
Dan kemudian bertemu dengan istri dan juga anak Fredrich Yunadi.
Ini yang kemudian membuat Fredrich menggebu-gebu, bahkan marah, bahkan menyatakan pernyataan yang
Saya bilang Alfian terlalu berlebihan karena menggunakan kata-kata kasar atau kata-kata kotor yang dilontarkan kepada penyidik KPK.
Tadi pada saat sebelum sidang dan juga setelah keluar sidang.
Bisa saya gambarkan di sini mungkin Fredrich meluapkan kemarahannya dan semi curhat seperti itu ke media.
Bahwa dirinya tidak menyukai apa yang dilakukan oleh penyidik KPK.
Termasuk pada saat penyidik KPK datang ke sel atau ruangan sel dari Fredrich Yunadi untuk meminta persetujuan adanya pelimpahan.
Tahap kedua atau pelimpahan kepada tahap pengadilan di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Kemudian tadi juga Fredrich menyayangkan segala macam tindakan dari penyidik KPK.
Termasuk yang tadi juga sudah kita dengar bersama.
Fredrich sempat menyinggung mengenai kasus hukum dari Saud Situmorang dan juga kasus hukum dari pimpinan KPK yang lain.
Akan tetap berjalan meskipun kasusnya saat ini juga berjalan di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Kami di sini, Alfian, masih menunggu bagaimana nanti sidang.
Pada hari Kamis mendatang, apa yang kemudian ingin diajukan?
Keberatan-keberatan apa yang diajukan oleh Fredrich Yunadi?
Yang tidak lain selalu mengungkapkan pernyataan atau perkataan yang bombastis.
Alfian, kami masih menunggu di sini.
Baik, terima kasih Maria Sarjana langsung dari Pengadilan Tipikor, Jakarta.